Sebagian calon haji asal Indonesia Kamis malam mulai bergerak menuju ke Mina.
Begitu juga petugas panitia penyelenggara ibadah haji Indonesia.
Jamaah calon haji asal Indonesia ini diangkut ke Mina dengan menggunakan bus.
Dari depan hotel mereka menginap.
Mereka adalah jemaah tarwiyah, yaitu jemaah yang akan menjalani prosesi ibadah dengan bermalam dulu di Mina.
Kemudian berpindah lagi ke Arafah untuk beribadah wukuf pada 9 Zulhijjah atau Sabtu 10 Agustus.
Selain jemaah calon haji, sebagian petugas dari PPIH juga bergerak ke Arafah pada Kamis malam.
Sedangkan untuk jemaah yang memilih langsung ke Arafah tanpa lebih dulu ke Mina mulai diangkut pada Jumat pagi ini.
Esok hari, sekira jam 7 pagi itu jemaah akan mulai diberangkatkan menuju ke Arafah.
Nah, mekanisme pemberangkatannya, nanti pihak maktab itu akan mendatangkan bis.
Tentu sesuai dengan kapasitas parkirnya, yang akan didatangkan sebanyak 21 bis.
Tapi akan didatang secara bergelombang sesuai dengan kapasitas parkirnya.
Katakan hotel jemaah tersebut mampu menampung 3 bis, maka dia akan datangkan 3 bis. Nah.